Sebaiknya sekarang kita pergi dari sini sebelum mereka mengetahui keberadaan kita.
Ampun Gusti Prabu.
Kami ingin melapor, di istana ada penyusup, Gusti Prabu.
Berani-beraninya penyusup masuk ke istanaku.
Tak ada lagi orang yang bisa diandalkan di istana ini.
Keponakanku tercinta, Nanda Prabu Surawisesa.
Sekarang kamu benar-benar sangat meremehkan uang.
Sangat lebih sakti.
Nanda Prabu bisa lihat sendiri.
Pasti akan dengan.
Kenapa kau membiarkan uakmu?
Untuk pergi menangkap penyusup itu.
Biarkan saja, Ibunda.

Jadi kalian yang sudah membuat kekacauan di sini.
Cepat, bebaskan ibunda.
Kalian tidak pantas memenjarakan ibunda.
Dari mana kamu tahu kalau Subang Larang sekarang berada di sini?
Wah, tak perlu mengajak mereka bicara. Tangkap saja mereka.
Dengan senang hati, keponakanku.
Tah, gitu terus nih, Mas.
Hajar terus nih Mas.
Pukul terus, Nimas.
Ini mah tidak seimbang atuh.
Masa dua lawan satu?
Harusnya kamu atuh yang maju.
Tuh, sana bantuin nih, Mas.
Salam Nyai Ratu Dewi Samudra.
Semoga selalu sejahtera Nyai Ratu Dewi Samudra.
Terus berkuasa, Nyai Ratu Dewi Samudra.
Dan berkuasa terus Nyai Ratu Dewi Samudra.
Akhirnya datang juga hari yang paling aku nantikan sepanjang hidupku.
Dan kini, aku bersanding dengan pria paling tampan di dunia.
Aku tidak akan melupakan kebahagiaanku di hari ini.
salam nyai ratu dewi samudera
mohon ampun nyai ratu hamba hendak melapor
Aku
Aku
Kau
Aku

Hamba dapat laporan dari prajurit Gusti Ratu.
Bahwa siluman belut dan siluman ikan hiu yang Nyai perintahkan, keduanya.